Tis, jangan marah dong.
Tadi gue ketiduran.
Habis lu jalannya lama.
Kalau nggak mau main nggak usah ngajak.
Ya Latis.
Jangan marah, Tis.
Ya elah gak judi.
Emaknya ada, Pok?
Gak ada. Kenapa?
Mau nanyain bikin kue apa enggak?
Mak hari ini gak ada pesanan kue, jadi nggak bikin kue.
Maka itu, Pok, teman saya mau pesen kue.
Gak tahu, tanya aja sendiri.
Eh, maklum aja. Sekarang ini kan Mas Indro jualannya bisa sampai habis teraweh. Bisa sampai jam 11 malam loh. Dia baru pulang. Makanya.
Langsung tidur pakai dengkur. Ya udah, saya pamit dulu ya. Jangan dulu, nanti aja. Tunggu aja dulu di sini.
Biasanya jam 11 juga Mas Indro udah bangun.
Emang pesanan kuenya buat kapan?
Kalau kuenya ada sekarang, temen saya mau beli sekarang, Mak.
Oh, seperti itu. Kalau buat sekarang mah kagak ada 10 toples.
Kan terigunya udah habis kemarin buat bikin kue contoh.
Terus mentega juga tinggal dikit.
Telurnya kurang, apalagi keju.
Kagak ada semua.
Gini dah, bilang sama temen lo.
Buat besok aja gimana?
Ya, kalau sekarang kakak bisa, kalau besok bisa.
Jadi mak bisa belajar dulu.
Ya, seperti itu.
Gentengnya sekarang gimana, Mbak? Udah nggak bocor?
Iya, udah ndak bocor.
Gendengnya waktu itu udah dibeneri sama Mas Indro.
Sekalian tuh sama gerobaknya.
Pantesan sekarang gerobaknya cakep.
Sama persis kayak Mas Indro. Cakep.
Mau minum apa, Mas?
Eh alah, Masya Allah.
Sekarang kan bulan puasa ya, kita kan lagi puasa.
Pur, muka lo udah mendingan.
Udah, Jack. Semalam gue kompres pakai lap dingin.
Jak, kamu ada sepuluhan lima nggak?
Mot, kamu ada nggak?
Ada nih, Kang, tapi ribuan.
Gak apa-apa, tukar, Mot.
Etis, gue ada nih, tuh.
terima kasih ya
Kenapa sih lu berdua?
Eh, pakai berantem lagi.
Emang dari dulu kali berantem.
Lama ikannya.
Masuk-masuk mana nih?
Lu tahu kagak?
Tadi subuh di masjid ada yang hilang sendal.
Gua kagak tahu.
Kalau kagak tahu jangan cerita.
Gua kan belum selesai ngomongnya.
Ulu ulu, ceritanya gimana atuh, Beh?
Jadi begini deh.
Tadi subuh di masjid ada yang hilang sendal.
Nah, gue mau nanya sama lu berdua nih.
Lu tahu kagak siapa malingnya?
Eh, Im, jangankan malingnya.
Yang hilang sendal aja gua kagak tahu.
Lu kalau kagak tahu kagak usah marah-marah.
Gua kagak marah-marah.
Kagak perlu lo teriak-teriak, gua denger.
Udahan main caturnya.
Tuh yang di pojokan lagi ngambek.
Yang di pojokan main catur malah tidur.
Kalau udahan, papan caturnya pulangin dong.
Belum selesai, Mot.
Purnama mati.
Kayak anak kecil aja lu pada berantem.
Udah Pur, main catur sama gua yuk.
Kok kamu malah ngebelain si Pur sih?
Lagi pula jam segini juga masih sepi ngojek.
Yang kerja belum pulang.
Yang sekolah juga belum pada pulang.
Eh, Pur, Jak.
Jangan main catur sama si Pur.
Suka ikut zumba, Mas. Badan jadi seger.
Tapi ya itu, saya itu muangkel, merongkol sama ibu-ibu di Sanggar Zumba itu.
Tahu nggak Mas Merongkol?
Mrongkol itu kesel berat.
Nih kayak gini nih, Mas. Ke kiri, ke kanan.
Kiri, kanan, kiri, kanan.
Ini apaan, Mak?
Aduh, mak lupa.
Kemarin dikasih voucher belanja sama teman emak buat belanja di supermarket.
Tapi mak lupa keluarin.
Jadi kecuci dah nih.
Ya udah sini Tati jemur aja biar kering.
Besok aja dipakainya mah lumayan 500 ribu.
Kagak bisa dipakai besok, batasnya hari ini.
Ya udah kalau gitu Tati setrikain aja ya, Mak.
Ntar suruh beli terigu, gula, sama mentega.
Sekalian beliin sarden.
Mak udah lama banget gak makan sarden.
Tadi apa catatannya?
Mau ke mana lu?
Disuruh belanja sama Ibu Suri.
Kalau nggak pada ngobrol, saya mau nyanyi ya.
Es lilin mah cece kelapa muda.
Di Bantun mah Babe Haji Murad Karawa Bebek.